Sama Acil mana? Saya kagak tahu, kagak lihat.
Lagian orang udah tahu tidur ditanya.
Iya, Bu Bos.
Gue ke sana sekarang ya.
Ya udah.
tunggu dulu aja ya
Iya, makasih, Bang.
Misi ya, Bang.
Udah disiapin buat adik cantik ngidam.
Ternyata mamsi gue hebat ya.
Pantesan, gue nya juga hebat.
Bu Mama seleb.
Ibu mama seleb.
Eh, abis dari rumah saya ya.
Maaf, sayanya kagak ada di rumah.
Habis dari pasar jauh.
Itu keringetnya ngocor.
Saya cuma mau kasih tahu.
Habis beli rumah buat Warno sama Acil.
Iya, kan rumahnya.
Bu Markona kebanjiran.
Kasian Warno sama Acil.
Gak bisa mesra-mesraan.
Belinya deket sini.
Biar bisa pindah hari ini.
Jauh. Kelihatan.
loh gakented buah mu
suruh cables pitik karena ya udah ga rinign rojas doang
Bisa mesra-mesraan.
Oh, iya. Iya. Belinya deket sini biar bisa pindah hari ini.
Tenang aja, saya belinya itu udah full furnish tingkat nomor 5.
Ya wis, saya pamit dulu ya. Buru-buru.
Aku itu udah dada-dada dua kali, masih aja gak jalan-jalan.
Tadi adik cantik pergi juga nggak bilang-bilang.
Kompak yang nggak baik.
Kan bisa titip pesen atau apa.
Perkasa.
Ah!
Kawat balung.
Sih. Modar.
Ah!
Wah!
Mana gue tahu.
Kita kan bukan warga sini.
Kalau udah lompat pagar.
Udah pasti maling, Bang.
Kamu harus pelan pelan.
Ngebut mah kemarin.
Kalau motor baru harus pelan-pelan.
Bapak kok gitu sih?
Bu, ini teh motor baru.
Nggak boleh cepet cepet.
Nanti ada apa-apa.
Kan nggak ada rumah sakit motor, Bu.